Teror bom yang terjadi di Mapolrestabes Surabaya.
Membuat karyawan maupun pemilik toko di salah satu pusat perbelanjaan.
Di kawasan Bunguran, Surabaya, terpaksa menutup tokonya.
Kepanikan pun sempat terjadi saat pengunjung mendengar.
Ledakan bom bunuh diri kembali terjadi.
Dalam video amatir yang direkam warga,
Terlihat karyawan salah satu pusat perbelanjaan.
Di kawasan Jalan Bunguran Surabaya panik dan menutup toko.
Setelah mendengar adanya ledakan bom di Mapol Restabes Surabaya.
Meski operasional pusat perbelanjaan masih berjalan normal.
Namun pemilik toko dan pegawainya memaksakan diri.
Untuk menutup toko demi keamanan.
Ya ini pulang, soalnya kan dengar ada itu bom katanya.
Terus memang Memang ditutup sendiri atau gimana? Di lantai 3.
Ya, ditutup sendiri. Ditutup sendiri. Tutup.

Kita juga ikut tutup.
Meski beberapa kali pihak mal memberikan penjelasan.
Dari pengeras suara bahwa kondisi aman.
Namun pemilik stand tetap menutup toko.
Sayangnya, saat dikonfirmasi awak media.
Pihak mal enggan memberikan keterangan.